Meski mendapat kecaman dari berbagai pihak terkait rencana reklamasi kawasan pantai Jakarta Utara.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama tak gentar.
Ahok menganggap reklamasi sebagai suatu keharusan demi menciptakan pembangunan ekonomi di Indonesia.
Oh, silakan aja kalau dia keluarkan undang-undang.
Mereka keluarkan undang-undang.
Itu mesti sama dengan presiden.
Lalu menghentikan itu, undang-undang juga bisa diuji ke MK.
Toh, yang penting jangan akal-akalan juga untuk menekan pengusaha.
Jadi jangan pejabat menggunakan kekuasaan menekan pengusaha tanpa terang benderang.